Sudah jam 3.40 waktunya untuk bagi Anda yang baru bangun tidur.
Mungkin masih kucek-kucek mata, ini waktunya untuk segera pergi ke dapur.
Untuk menyiapkan hidangan sahur.
Karena kurang lebih sekitar masih 45 menit lagi, 50 menit lagi.
Akan masuk waktu insaf.
Aduh, ini mungkin hari keberapa Siaran. Ini kurang ini.
Kayaknya kurang Kurang air.
Tadi belum sempat makan, belum sempat sahur.
Belum sempat sahur, Van.
Tapi saya akan nyemil-nyemil dulu sebelum apa namanya nanti.
Seperti biasa kami akan menghadirkan menu sahur.
Yang bisa jadi referensi Anda untuk santap sahur bersama keluarga.
Tapi saya harus tanya dulu, apa sih menu sahur favorit kamu?
Apa biasa orang tuh kalau sahur kan kurang banyak pilihan.
Atau mungkin nggak pengen makan ini, nggak pengen makan itu ya.
Karena mungkin masih ngantuk.
Kalau saya sih jujur aja ya, suka mie instan.
Mie instan kuah dengan panas, pakai cabai rawit, pakai telur. Aduh, ini puasa nggak puasa sama aja.
Waduh, itu dahsyat menurut saya.
Karena agak susah loh kita bisa menaikkan apa nafsu makan kita di pagi hari buta gitu.
Itu bisa menggugah.
Selera kamu di pagi hari.
Oke, tapi itu kan mungkin apa ya?
Kurang sehat. Kurang sehat dan itu sudah putus asa nampaknya males masak.
Nah, banyak juga makanan-makanan kayak misalnya bakso atau mungkin soto.
Itu yang berkuah berkuah, yang hangat, yang rasanya.
Harusnya yang satu ini.
Jadi kamu mungkin bisa ingat kata-katanya Bu Susi. Apa itu?
Kalau kamu tidak suka ikan, jadi harus makan ikan-ikan.
Khususnya ikan-ikan Indonesia di perairan Indonesia.
Nah, ini menu Ramadan kita, menu sahur kita pada pagi hari.
Ini kita akan menghadirkan menu seputar ikan-ikanan.
Nah, kali ini Chef Priscilia Princessa akan memasak namanya agak susah nih ya, tuna mac and cheese.
Apa bahasa Indonesia?
Tuna dikasih keju.
Kita lihat selengkapnya dalam menu sahur Ramadan.
Selamat pagi pemirsa CNN Connected Ramadan.
Kali ini saya punya resep yang simple.
Dan bisa dibikin, mungkin bisa dibawa ke kantor, bisa dibawa bekal sekolah.
Jadi saya butuh makaroni yang sudah direbus.
Tunanya ini sebenarnya bisa diganti juga pakai smoked beef, bisa diganti pakai ham, bisa diganti pakai sosis.
Ini bahannya simple banget.
Saya mau pakai 1 cup makaroninya.
Saya mau pakai 2 butir telur.
Tunanya ini sebenarnya sesuai selera.
Bisa pakai setengah cup aja.
Ini tunanya yang gak ada rasanya atau yang
Biasa kalau kita buka yang tuna can itu salt water.
Kita bisa pakai thyme yang kering.
Yang dry thyme itu nggak apa-apa.
Oke, thyme-nya kurang lebih 2 tangkai aja, 2.
Tangkai. Kalau dari yang Fresh Thyme.
Kalau kita pakai thyme yang kering,
Kita pakai kurang lebih 1/4 sendok teh.
Oke, saya mau pakai 50 ml fresh milk.
Kita campur aja.
Kita kasih keju.
Jadi kejunya ini boleh pakai mozzarella cheese.
Pakai yang quick melt, pakai yang cheddar.
Parmesan sih kurang saya anjurkan.
Saya anjurinnya sih cheddar cheese.
Itu simple banget.
Oh ya, tadi saya lupa kasih tahu.
Sebelum kita memulai semuanya,
Jadi nanti ini mau kita panggang kurang lebih selama 15-20 menit.
Jadi ovennya itu kita nyalain aja dulu.
Lalu saya punya kayak punya ramekin.
Bisa pakai aluminium foil yang sudah berbentuk
Berbentuk kayak pinggan tahan panas.
Itu tinggal kita masukin aja.
Cuman sebelum dimasukin saya mau kasih butter dulu.
Bukan supaya nggak nempel.
Tapi supaya ada rasanya gitu.
Ada gurih-gurih dari butternya.
Tinggal kita taruh di sini.
Oh ya, saya nggak kasih lagi garam.
Karena dari tunanya itu udah ada sedikit rasa asin.
Dan dari kejunya juga udah ada rasa asin.
Jadi saya nggak kasih lagi garam.
Saya mau kasih cheese and black pepper di atas.
Oke, tinggal kita kasih cheese. Ini.
Nah, biasanya di atasnya ini
Saya suka kasih lagi thyme-nya.
Kalau nggak ada thyme boleh diganti sama parsley.
Boleh diganti lagi sama.
Yang wanginya lebih khas tuh sebenarnya thyme.
Atau boleh diganti sama rosemary.
Saya mau taruh gini aja di atasnya. Ya.
Kurang lebih 15-20 menit.
Suhunya 180 sampai 200 derajat itu masih nggak apa-apa.
Alright, kayaknya udah matang.
Udah 10-12 menit, kita lihat.
Tuh, udah jadi.
Gimana kalau kita cobain yang
Dah. Saya mau sprinkle aja. Nah, oke.